Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur, selain terkenal dengan wisata pendakiannya, juga terkenal akan kesuburan tanahnya.
Beragam tanaman tumbuh subur di lereng Gunung Semeru, di antaranya buah durian.
Namun, yang paling diburu warga adalah durian mentega Semeru.
Durian ini tumbuh subur di Desa Kertosari, Kecamatan Pasrujambe, Lumajang.
Durian jenis ini memiliki kelebihan dibandingkan yang lainnya, yakni dagingnya lebih tebal, serta rasanya lebih manis dan juga legit.
Ketika musim panen durian, Alek yang dibantu beberapa pegawainya memanen ratusan buah durian mentega Semeru dalam sehari.
Tebel, lagi pahit. Terus ya pokoknya enak, Mas. Enak.
Ini semuanya masak pohon, Mas, ya?
Ya, masak pohon semua.
Harga satu buah durian dibanderol dengan harga Rp20.000 hingga Rp40.000 tergantung ukuran buah durian.
Anda tak perlu khawatir dengan kualitasnya.
Karena buah durian yang dijual merupakan buah durian masak pohon.
Sehingga ketika musim panen tiba, durian mentega Semeru ini banyak diminati oleh masyarakat.
Durian Semeru ini lain dengan durian yang lain.
Karena di atas ketinggian 2000.
Dari permukaan laut, jadi rasanya itu nikmat.
Mantep, legi, pahit, seperti mentega lah.
Lain memang, ini namanya durian Semeru.
Bagi Anda yang sedang berkunjung ke Kabupaten Lumajang, tidak ada salahnya mencoba buah durian mentega Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.